Terima kasih banyak untuk kepercayaan Gusti Prabu Siliwangi terhadap hamba.
Hamba akan melaksanakan tugas ini dengan sepenuh hati hamba.
Jiwa raga hamba akan membimbing Raden Walangsungsang untuk memimpin Pajajaran sementara.
Terima kasih, Senurjati.
Jikalau begitu, sesegera mungkin aku akan meninggalkan istana ini.

Kalian. Wahai anak buahku, cepat rapikan barang-barang rampasan kalian. Baik. Ayahanda, aku mohon ampun.
Menurutku, keputusan yang diambil ayahanda sangatlah terburu-buru, ayahanda.
Jangan serahkan kepemimpinan Pajajaran kepada diriku, Ayahanda.
Sungguh, aku belum sanggup, Ayahanda.
Putraku, kau tidak perlu khawatir.
Ayah anda yakin kau pasti sanggup untuk mengemban tugas ini.

Santang mengajak aku ke tempat seperti ini.
Kalau tidak salah, tempat ini sudah ada di wilayah Pajajaran.
Raden, Raden Kian Santang.
Mengapa Raden Kian Santang mengajak aku ke tempat seperti ini?
Dan di mana itu?
Ini rasanya sudah ada di wilayah Pajajaran.
Tempat apa itu?
Telah meninggal dunia.
Ayah anda yakin kau pasti sanggup untuk mengemban tugas ini.
Putra, ayahanda mohon, terimalah tugas itu. Karena keadaan Pajajaran sekarang dalam keadaan genting.
Bagaimana jika aku mengambil keputusan yang sangatlah fatal, Ayahanda?
Kerajaan Pajajaran adalah kerajaan yang sangatlah besar, Ayahanda.
Aku belum sanggup memimpin kerajaan yang sangatlah besar ini, Ayahanda.
Bagaimana jika aku mengkhianati kepercayaan ayahanda?
Putraku, ayahanda tidak akan membiarkan untuk berjalan sendiri.
Akan ada orang-orang di sekeliling yang akan membantu untuk mengemban tugas ini.
Ayahanda, bagaimana bila aku gagal memimpin kerajaan ini?
Putraku Walangsungsang.
Janganlah kau berlebihan dengan kekhawatiran. Kau hanya akan menjadi penanggung jawab sementara saja.
Selama kepergian ayahanda dan kepergian ayahanda ini tidak boleh ada yang tahu.
Kecuali keluarga kerajaan.
Baiklah, Ayahanda.
Terima kasih, putraku.
Dan ayahanda akan meminta secara khusus.
Dan membimbing putraku.
Untuk mengemban tugas ini.
Terima kasih banyak.
Untuk kepercayaan Gusti Prabu Siliwangi terhadap hamba.
Hamba akan melaksanakan tugas ini dengan sepenuh hati hamba.
Jiwa raga hamba akan membimbing Raden Walang Sungsang.
Untuk memimpin Pajajaran sementara.
Aku akan meninggalkan istana ini.
Untuk menyelesaikan urusan.
Dan sekali lagi aku ingatkan kepada kalian.
Tidak boleh ada yang tahu.
Mengenai kepergianku ini.
Aku
Aku
Kita kehilangan jejak.
Itu dia.
Aku